Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di lokasi penggusuran Rawajati, Jakarta.
Selamat siang Taza, kemarin penggusuran ini sudah dilakukan namun masih ada warga yang bertahan di sana.
Berapa banyak warga yang masih bertahan?
Ya, selamat siang Ratu. Memang kalau saya lihat di sini hanya ada sebagian dari warga yang saya lihat masih bertahan di kawasan ini.
Kalau dibandingkan dengan kemarin, saya lihat lebih banyak lagi barang-barang yang berada di trotoar di sepanjang Jalan Rawajati Barat ini.
Namun sudah ada sebagian yang lainnya yang saya rasa sudah mulai mengungsi ke rumah-rumah keluarga mereka yang berada di kawasan Jakarta Selatan ini.
Namun masih ada juga yang masih bersikeras seperti yang keluarga yang berada di belakang saya ini.
Mereka masih bersikukuh untuk tinggal di sini karena dengan begini mereka merasa bahwa aspirasi mereka mungkin saja didengar oleh pemerintah.
Dan bisa jadi mereka tidak jadi pindah ke Marunda, namun bisa dipindahkan ke beberapa.
Lokasi rusun yang berada di kawasan Jakarta Selatan seperti Jatinegara ataupun di kawasan Cipinang begitu.
Dan mereka berharap sekali bahwa ini dapat dikabulkan oleh pemerintah Kota Jakarta Selatan ataupun dari pemerintah provinsi sekaligus di DKI Jakarta.
Dan hingga saat ini kalau saya hitung memang masih bisa tidak terhitung, tapi saya perkirakan bahwa hanya ada sebagian.
Namun dari 60 kepala keluarga yang terdaftar di Rusun Marunda baru 5 saja, Ratu, yang dikabarkan telah menerima rusun dan juga sudah pindah.
Lainnya dikabarkan masih bersikeras untuk tidak menerima rusun hingga saat ini.
Namun kalau dilihat dari faktanya, saya lihat di sini hanya ada sebagian, saya rasa sekitar 30 kepala keluarga yang berada di sini, Ratu.
Ya, Taza, apa kemudian alasan mereka untuk tetap bertahan di sana dan berapa lamakah mereka berencana akan bertahan di sana?
Ada sejumlah faktor yang mendorong mereka untuk tetap di sini karena mereka merasa bahwa dengan mereka di sini pemerintah mungkin saja akan melihat.
Bagaimana mereka sangat kecewa sekali dengan keputusan dari pemerintah Kota Jakarta Selatan yang telah menggusur dan juga memberikan mereka sebuah rusun yang berada di kawasan Jakarta Utara, yaitu di Marunda.
Karena ini menjadi penolakan utama mereka sebetulnya, Ratu, karena di Marunda itu mereka sangat khawatir sekali.
Kalau di sana mungkin saja mereka tidak bisa berjualan selayaknya pada saat mereka tinggal di Rawajati ini.
Sehingga mereka merasa bahwa kalau misalnya dipindahkan ke kawasan Marunda begitu, bagaimana kemudian dengan pencarian nafkah mereka?
Apakah pemerintah bisa menjamin mereka bisa membuka usaha di sana ataupun bisa memiliki kegiatan ekonomi dengan lancar begitu.
Sedangkan dari pemerintah sendiri telah menyediakan 140 kios di Pasar Tebet dan juga Pasar Cililitan.
Namun begitu dari warga sendiri menyatakan bahwa mereka tidak akan mengambil karena dengan mereka mengambil kios itu sama artinya mereka juga bersedia untuk membayar kios.
Dan mereka pun juga menyatakan tidak mampu untuk membayar kios karena ada beberapa yang menyatakan bahwa kalau mereka berjualan di sana, apalagi pasarnya pun juga cukup sepi.
Mereka tidak memiliki resiko bangkrut begitu karena harus membayar sewa, lalu juga pasarnya pun juga sepi.
Lalu bagaimana dengan mereka harus membayar uang sewa rusunawa juga begitu, sehingga banyak hal yang menjadi pikiran-pikiran dari masyarakat di sini.
Dan juga mereka berharap bahwa dengan mereka tinggal di sini dan juga tetap berada di kawasan ini, pemerintah mungkin saja mau mengubah pikiran mereka dan juga bisa bernegosiasi ulang begitu.
Agar mereka ini dapat dipindahkan ke rusunawa lainnya yang berada di kawasan Jakarta Selatan, dan masih belum diketahui sampai kapan mereka akan ada di sini karena.
Berharap bahwa dari pihak pemerintah akan datang mengunjungi mereka dan mau bernegosiasi kembali begitu, Ratu.
Ya, Taza, kemarin saat penggusuran sempat ada negosiasi antara Pemprov DKI, warga di sana dan juga Pemkot dari Jakarta Selatan.
Kemudian apakah Anda mengetahui bagaimana hasil dari negosiasi tersebut?
Kalau dari warga sendiri menyatakan bahwa sebenarnya tidak ada negosiasi yang dilakukan oleh pemerintah kota ataupun pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama warga.
Karena banyak sekali dari warga dari sini mereka tidak mendapatkan apa yang mereka aspirasikan begitu.
Dan mereka berencana akan ke kelurahan untuk bertemu dengan lurah.
Agar nantinya lurah ini bisa menjadi mediator mereka untuk bisa menegosiasikan ini kepada pemerintah Kota Jakarta Selatan ataupun ke pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Karena hingga saat ini negosiasi yang mereka miliki sebelum penggusuran dilakukan dinyatakan tidak dipenuhi begitu oleh pemerintah Kota Jakarta Selatan.
Karena menurut mereka sebelumnya mereka telah ada negosiasi untuk bisa direlokasi ke Rusun Jatinegara.
Namun begitu pada saat penggusuran mereka hanya didaftarkan di Rusunawa Marunda.
Sehingga sampai saat ini memang masih belum ada rencana negosiasi kembali.
Dan dari warga sendiri telah mengumpulkan kartu keluarga mereka yang rencananya akan diberikan kepada Lembaga Bantuan Hukum Pelopor.
Yang nantinya warga-warga ini, perwakilan warga akan melakukan gugatan ke PT UN.
Berharap dengan nantinya ada.
Court ruling begitu dari pemerintah dan juga Pengadilan Tinggi Tata Usaha Negara.
Dengan adanya juga kepemilikan verponding dari seorang warga yang juga telah diberikan kepada 10 warga Rawajati lainnya.
Dan ini yang masih terus akan diusahakan oleh warga untuk dapat dilakukan di ke depannya begitu, Ratu.
Ya, baik Mumtazah Catra Diningrat, terima kasih atas laporan Anda.